rahman kemal pun menyebut waspadalah terhadap pendarahan otak jika punya riwayat keluarga dengan gejala strok
Doa dan menyemangati pun mengalir di media sosial.
Sosial. Presenter Vega Darwanti mengunggah kebersamaan dengan Tukul, meminta doa dari warganet. Di akun Vega, sesama selebriti seperti Indra Bekti dan Deswita Maharani turut mendoakan Tukul.
caranya seperti apa apakah kita punya faktor faktor risiko tersebut nggak sih sebenarnya
Tidak lancar. Akhirnya, sel-sel dalam otak rusak dan mati. Ada tiga jenis pendarahan otak. Pendarahan subarachnoid terjadi pada jaringan otak di bawah selaput pelindung otak. Hematoma epidural dan
Subdural, yakni penggumpalan darah terjadi di antara otak dan tengkorak kepala. Pendarahan intraserebral yang terjadi dalam jaringan otak dan dapat

Waspadai beberapa gejala awal berikut ini, seperti jika Anda mengalami sakit kepala parah yang tiba-tiba,
Lemah pada lengan atau kaki, sulit berbicara, menelan atau berkegiatan lainnya.
Gangguan panca indera seperti melihat dan merasa, serta hilang sadar tiba-tiba.
Pendarahan otak membutuhkan perawatan medis sesegera mungkin, sebab pasien berisiko alami kelumpuhan permanen.
Apabila tidak ditangani dengan tepat, bisa berakhir dengan kematian.
Tapi Anda bisa mencegahnya. Salah satunya dengan mengontrol gaya hidup.
Selain tentunya makan makanan yang sehat, berolahraga, dan hindari merokok.
Fani Imaniar, CNN Indonesia.